Rapat kreditur PT First Anugrah Karya Wisata atau First Travel dalam proses penundaan kewajiban pembayaran utang PKPU digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dalam rapat tersebut, para agen dan jemaah umroh tetap ingin diberangkatkan ke Tanah Suci dan ada yang meminta pengembalian dana.
Rapat penundaan kewajiban pembayaran utang PKPU First Travel digelar Selasa siang.
Rapat tersebut dihadiri oleh dua pemilik First Travel Andika Surachman dan Anissa Hasibuan, serta agen perjalanan dan jemaah umroh First Travel.
Salah satu agen bernama Tuti mengaku tidak puas terhadap hasil rapat karena para agen dan jemaah harus menunggu lama.
Padahal mereka berharap agar tuntutan mereka segera dipenuhi pemilik First Travel, yaitu diberangkatkan ke Tanah Suci atau uang mereka dikembalikan.
Sementara pengacara First Travel Rusdianto mengklaim First Travel bisa memberangkatkan seluruh jemaah umroh dan mengembalikan dana sesuai dengan waktu yang telah ditentukan oleh hasil sidang PKPU Pengadilan Niaga Jakarta Pusat.
Jaminannya kan belum kelihatan ya. Yang
Mou dari vendor-vendor juga belum dimunculkan.
Itu harapan kami para agen, para jamaah yang nantinya pada saat proposal berikutnya jaminan sudah kelihatan, kemudian vendor-vendor itu juga sudah dilampirkan.
Kalau perlu untuk yang pemberangkatan itu mekanisme sudah jelas.
Karena jujur aja mekanisme yang ditawarkan kepada kita seperti refund yang di nomor sekian kan itu agak berat.
Percayalah sesungguhnya bahwa kami sudah melakukan sesuatu hal yang justru sudah melebihi daripada apa yang menjadi target sementara ini.
Ya, seperti itu. Jadi berkaitan dengan vendor, sebenarnya vendor sudah.
Vendor sudah ada.
Berkaitan dengan investor, investor juga sudah ada.
Tapi ini berkaitan dengan masalah yang lain.
Sehingga kami tidak bisa untuk menyampaikan secara detail dan gamblang.
Di forum yang ini.